Baik, kini kita ke informasi selanjutnya.
Sumarno, Ketua KPU DKI Jakarta periode 2013-2018 mengundurkan diri.
Sumarno mundur dari jabatannya dengan alasan akan mempersiapkan diri.
Maju sebagai calon anggota DPD DKI pada 2019 mendatang.
Periode keanggotaan Sumarno di KPU DKI Jakarta berakhir pada bulan Mei 2017.
Dikutip dari detik.com, Sumarno memilih mengundurkan diri saat ini.
Untuk menghindari konflik kepentingan.
Langkah ini ia ambil juga sebagai syarat dalam mencalonkan diri.
Sebagai anggota Dewan Perwakilan Daerah dari daerah pemilihan Provinsi DKI Jakarta.
Sekretaris DPD PDI Perjuangan DKI Jakarta Gembong Warsono.
Mengkritik langkah pengunduran diri Ketua KPU DKI Sumarno.
Pengunduran dirinya dianggap kurang elok meski memutuskannya di saat jabatannya akan berakhir.
Gembong menilai Sumarsono telah berancang.
Ancang untuk menjadi calon anggota DPD.
Karena pernah memasang foto profil WhatsApp masa 212 pada Pilkada DKI Jakarta 2017 yang lalu.
Dikutip dari detik.com, sebelumnya Sumarsono pernah diputuskan bersalah.
Karena terbukti melanggar etik penyelenggaraan pemilu.
Dengan sanksi teguran tertulis oleh Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu pada April.

yang memimpin dan mencari pembahasan tentang kondisi perjalanan dari pdi pdi sumarno
Apa.
Apa sebenarnya yang menjadi motivasi dari Sumarno sebagai Ketua KPU DKI Jakarta kemudian mundur?
Bahkan memilih untuk mencalonkan diri sebagai calon anggota DPD.
Di pemilu tahun depan.
Saya sudah bersama dengan Pak Sumarno malam hari ini.
Selamat malam Pak Sumarno.
Terima kasih sudah hadir, Pak.
Kami ingin mengkonfirmasi, jadi memang ini.
Betul beritanya Pak Sumarno.
Mundur dari jabatan sebagai Ketua KPU DKI Jakarta.
Saya mengajukan surat.
Permohonan pengunduran diri.
Kepada Pak Ketua KPU RI.
Jadi saya menyampaikan 20.
April. Baru beberapa hari Baru beberapa hari yang lalu.
Saya menyampaikan kepada beliau.
Saya berniat untuk.
Calon anggota DPD.
Oleh karena itu untuk menghindari.
Rasanya tentu tidak elok.
Masih jadi penyelenggara kok ikutan daftar.
Jadi peserta pemilu.
Wasit kok jadi peserta juga.
Itu kemudian saya harus mengundurkan diri.
Tapi memang juga diatur dalam PKPU.
Yang juga baru terbit, Mas Indra.
Itu di PKPU 14 tahun 2018.
Itu juga diatur.
Bahwa kalau penyelenggara.
Mau maju sebagai calon DPD.
Maka yang bersangkutan juga harus.
Mengajukan pengunduran diri.
Memang harus mengajukan pengunduran diri.
Karena itu memang sudah logika yang tepat begitu.
Betul, saya kira betul.
Tidak mungkin wasit bersamaan juga menjadi pemain.
Tapi kemudian sebenarnya Pak.
Lalu apa respon dari ketua KPU?
Yang sempat Anda mintai.
Apa namanya, pengunduran diri itu?
Ya, memang selain saya menyampaikan surat.
Saya juga ketemu beliau. Gitu.
Saya minta prosesnya bisa dipercepat.
Karena ketika saya masih berstatus sebagai penyelenggara.
Memang saya tidak leluasa juga.
Karena memang tentu harus banyak hal yang harus dipersiapkan.
Menyiapkan dukungan, mengisi berbagai formulir dan sebagainya.
Dan kemudian beliau memberi respon yang cukup positif.
Esok harinya kemudian terbit surat keterangan.
Bahwa proses pengunduran diri sedang diproses.
Jadi pengunduran diri sedang diproses.
Itu sudah cukup untuk apa?
Sebagai persyaratan dalam menyerahkan.
Dukungan calon anggota DPD.
Dan kemarin kalau tidak salah itu.
Surat SK pemberhentian sudah terbit.
Jadi sudah terbit.
jadi itu kan jeda berapa hari itu berarti pak
Hari ya, ini tanggal 26 sekarang ya.
Jadi sekarang secara resmi saya sudah bukan jadi penyelenggara lagi.
Dan tadi siang saya sudah menyerahkan dukungan.
Ke KPU DKI sebagai persyaratan untuk mendaftar sebagai calon anggota DPD.
Sejak kapan sebenarnya Pak Sumarno yang
Karena kemudian ada berita juga mengatakan Pak Sumarno mengejutkan.
Ketua KPU DKI mundur dari jabatan untuk nyalek gitu.
Tapi sejak kapan sih Pak Anda terpikir begitu untuk.
Ah, daripada jadi wasit jadi pemain aja ini.
Sejak saya dilamar oleh banyak partai politik untuk jadi caleg, Mas.
Oh, banyak partai yang melawan.
Ketika verifikasi partai itu.
Kira-kira beberapa bulan.
Verifikasi partai pendaftaran pemilu legislatif.
Verifikasi partai politik menjelang untuk peserta pemilu.
Itu kan partai-partai umumnya mengetahui bahwa masa jabatan KPU DKI periode sekarang itu akan berakhir bulan Mei.
Artinya waktu yang cukup singkat lah gitu.
Mereka kemudian datang menawarkan kepada saya untuk bergabung ke partainya.
Dan akan dijadikan.
Caleg untuk dapil DKI.
Ada yang mencalonkan untuk dapil DKI untuk DPR RI.
Ada yang mayoritas adalah DPRD.
Saya hitung-hitung ada 10 partai.
Yang meminta saya untuk jadi caleg.
10 partai ini berarti 10 partai yang punya suara di parlemen dong berarti Pak ya?
Berarti semua partai.
Ada yang partai-partai baru juga ada.
Partai baru juga ada.
Tidak semua partai.
Tidak semua partai.
Tapi itu benar memang baru datang ketika verifikasi partai politik.
Sama sekali sebelumnya nggak punya pikiran.
Sebelumnya saya sudah komitmen dengan istri saya, dengan keluarga, bahwa selesai dari KPU DKI, saya akan kembali ke habitat saya.
Karena itu memang profesi yang sudah lama saya geluti sejak tahun 90.
Apa yang merubah pemikiran itu?
Nah, ketika dilamar oleh banyak partai itu kemudian saya berpikir bahwa rasanya kok tidak tepat.
Selama 10 tahun saya sebagai penyelenggara menjaga independensi, menjaga imparsialitas dari berbagai partai.
Kok kemudian tiba-tiba masuk ke salah satu partai.
Nah, oleh karena itu kemudian saya diskusi dengan kawan-kawan.
Juga kawan-kawan bilang jangan, jangan di partai.
Sebaiknya Anda ke DPD.
Saya kemudian istikharah dan juga diskusi dengan istri.
Dan istri yang pertama kali menyatakan tidak setuju.
Karena dianggap menyalahi komitmen awal saya untuk kembali.
Ke kampus gitu.
Tapi kemudian dari berbagai diskusi akhirnya ya sudahlah.
Ini mencoba untuk kemudian di DPD.
Karena DPD itu masih sejalan sesungguhnya dengan KPU karena independensinya itu.
Calon perseorangan non partai.
Katakanlah Anda memilih jalan tengah begitu ya.
Tetap berpolitik praktis.
Tetapi tidak masuk partai karena nggak etis.
Kalau dulu sebelumnya ada sebagai apa namanya.
Wasit lah ya tanda kutip. Iya, betul.
Kemudian gabung partai tertentu.
Orang makin curiga lagi mungkin begitu ya Pak Sumarno. Tapi.
Tapi perubahan pikiran bahwa Anda dari penyelenggara akan kembali ke kampus.
Tapi kemudian memilih DPD.
Artinya tetap berpolitik praktis.
Yang saya tanyakan, apa yang membuat Anda kemudian berubah pikiran?
Ingin terlibat atau terjun ke politik praktis.
Setelah jeda ya, Pak Asmara.
Kami akan segera kembali masih dengan Pak Sumarno. Baik, saya klarifikasi.
Sumarno sekarang bukan lagi ketua KPU DKI, sudah resmi itu Pak ya? Ya, hari ini surat pemberhentian saya terima, tetapi tertanggal
Kemarin kalau nggak salah. Jadi kemarin. Jadi sudah artinya memang sudah tidak lagi sama sekali secara resmi formal tidak menjabat secara formal sudah tidak menjabat ketua KPU DKI. Dan pendaftaran ke DPD.
Memang sudah dilakukan, Pak ya? Hari ini tadi hari terakhir, Barusan saya mendaftar, kemudian dihubungi Mas Taufik, saya kemudian siap-siap kemarin. Barusan mendaftar? Langsung datang ke CNN.
Kembali ke pertanyaan saya yang tadi, Pak.
Apa yang membuat Anda yang kemudian menjaga integritas,
Berusaha menjaga independensi.
Nanti kita akan bicara soal DKPP dan lain sebagainya begitu Pak.
Kemudian Anda berpikir akan kembali ke kampus.
Tapi di tengah jalan mepet-mepetnya waktu gara-gara banyak partai yang nawarin.
Apa hubungannya begitu?
Kok tiba-tiba Anda berpikir, ah saya mau berpolitik praktis tapi jangan partai.
Ya, saya pikir DPD ini kan lembaga perwakilan daerah ya.
Kita harus mengetahui, harus memahami bahwa memang tidak semua aspirasi masyarakat itu terwakili di partai.
Tentu partai-partai sudah sangat maksimal mencoba untuk mewakili konstituennya.
Tapi kita harus akui bahwa ada bagian bagian masyarakat yang tidak terwakili dengan partai partai yang ada.
Oleh karena itu kemudian dengan adanya DPD sebagai lembaga perwakilan daerah.
Seharusnya memang DPD bisa memerankan itu.
Bagaimana mewakili aspirasi masyarakat di daerah dan kemudian memperjuangkannya di pusat.
Tetapi memang terus terang harus kita akui keberadaan DPD saat ini tidak cukup berdaya.
Dalam konstruksi konstitusi kita sesungguhnya sudah jelas DPD itu berada di mana.
Tapi dalam Undang-Undang MD 3 misalnya, peran DPD amat sangat terbatas sekali.
Oleh karena itu kemudian perlu ada barangkali ada semangat baru, ada energi baru.
Kemudian menguatkan peran DPD itu dalam sistem ketatanegaraan kita.
Saya bisa bertanya tentang apa yang nanti bisa Anda perbuat dan lain sebagainya.
Tapi saya ingin fokus dulu karena belum terjawab pertanyaan saya tadi sebenarnya, Pak.
Apa yang membuat Anda kemudian berpikir terjun ke politik praktis daripada kembali ke kampus?
Atau mungkin melanjutkan karir Anda di tingkat KPU pusat misalnya, atau Bawaslu misalnya.
Jadi memang home base saya itu, habitat saya sebenarnya sebagai guru, Mas.
Saya mengajar di kampus, saya berkutat dengan berbagai macam teori.
Saya mengajar di bidang ilmu politik.
Background saya, pendidikan saya juga di bidang ilmu politik.
Saya mengajar teori-teori politik.
Tetapi kemudian saya merasa bahwa ini kok tiru-tiru berada di semacam apa ya, di Menara Gading begitu.
Tidak bersentuhan. Mengawang-awang.
Padahal dunia politik bukan sekedar soal teks-teks di dalam buku, tetapi juga bagaimana seni.
Bagaimana mencari kemungkinan.
Bagaimana melakukan dalam proses struggle for power itu, kemudian banyak sekali hal-hal di dunia praktis yang harus diketahui oleh para mahasiswa.
Dan itu baru Anda sadari ketika banyak partai yang melamar Anda?
Itu kemudian saya sadari ketika saya menjadi penyelenggara.
Ketika saya menjadi anggota KPU selama 10 tahun, saya memahami betul, saya berinteraksi betul dengan kekuatan-kekuatan politik itu.
Dan itu kemudian saya lahirkan.
membuat anda berpikir
Saya banyak juga menulis buku.

Sampaikan juga kepada para mahasiswa karena saya tetap berstatus sebagai dosen, Mas, saya mengajar.
Dan kemudian tapi terus terang saja yaitu sebagai penyelenggara.
Nah, kemudian rasanya juga kurang lengkap juga.
Kalau kemudian penyelenggara sudah usai gitu, kemudian bagaimana sesungguhnya menjadi
Sebenarnya sudah sejak lama Anda ingin terlibat di politik, terjun ke politik praktis itu.
Maksudnya ketika menjadi calon legislatif ataupun calon anggota DPD begitu ya?
Awalnya hanya pengen menjadi penyelenggara.
Tetapi memang di akhir-akhir itulah ketika kemudian ada partai-partai yang menawarkan.
Itu kemudian mencoba untuk sebenarnya seperti apa sih peserta.
Sebagai penyelenggara dan sebagai peserta.
Kenapa saya terus bertanya mulai kapan Anda kemudian berpikir untuk menjadi pemain ya?
Pemain itu dalam arti sebelumnya wasit kemudian jadi peserta pemain begitu.
Di situ menjadi calon legislatif ataupun calon anggota DPD.
Nah, karena ada kritik sebenarnya yang mungkin tadi Anda sudah dengarkan juga.
Dari Sekretaris DPD PDIP DKI Gembong Warsono yang mengatakan langkah Anda ini sebagai penyelenggara pemilu secara etis kurang begitu baik.
Kalau kemudian terjun dari apa namanya penyelenggara menjadi peserta begitu ya.
Kemudian disampaikan juga mengaitkan dengan soal profil WhatsApp Anda yang pernah Anda pasang masa 212.
kita tahu masa dua ratus dua belas saat ini

Itu posisinya ada di mana.
Terkait dengan apa?
Salah satu kontestasi dalam pilkada DKI kemarin.
Sementara Anda sebagai ketua KPUD DKI Jakarta saat itu.
Nah, kemudian terkait berarti sebenarnya niatan Anda untuk terjun berpolitik praktis itu sudah terjadi ketika Anda menjadi penyelenggara ketua KPUD DKI.
Sehingga itu dianggap sebagai hal yang tidak etis.
Setiap orang punya hak untuk berpendapat.
Bisa jadi ahli tafsir, apa pun juga menafsirkan seperti apa itu saya kira hak setiap orang.
Tetapi yang jelas begini, kalau dibilang tidak etis, masa jabatan saya itu berakhir satu bulan yang akan datang.
Jadi tanggal 24 Mei jabatan anggota dan ketua KPU itu akan berakhir.
Dan sekarang proses seleksi sudah selesai, Mas. Tinggal penentuan tahap akhir fit and proper test di KPU Pusat yang rencana pertengahan bulan Mei ini.
Jadi memang.
Memang sudah berakhir saja.
Kemudian juga tidak ada tahapan-tahapan yang krusial seperti misalnya pilkada kemarin sudah diselesaikan.
Kemudian juga tahapan-tahapan pemilu di awal, verifikasi semua sudah selesai.
Memang ini sudah di ujung perjalanan saya sebagai penyelenggara.
Maka kemudian saya kira tidak ada pelanggaran etika kalau kemudian saya memutuskan untuk mengundurkan.
Kenapa mengundurkan diri?
karena memang masa penyerahan dukungan itu sudah selesai

Penyerahan dukungan DPD itu berakhir hari ini.
Kalau saya nunggu sampai selesai masa jabatan berakhir ya sudah lewat.
sudah tidak ada
Kan kita lihat sejumlah hal ya, kalau tidak mengatakan itu sebagai kasus.
Beberapa hal yang juga dikritisi soal etis nggak etisnya begitu.
Ketika kita ingat nama Anas Urbaningrum pernah menjadi komisioner KPU, terus kemudian selesai dengan pemilu berakhir masuk ke partai tertentu.
Begitu juga dengan saat Bu Andi Nurpati saat menjadi ketua apa.
Saat menjadi komisioner KPU, pemilu berakhir, masuk kepada partai pemenang.
Itu saat itu kritiknya banyak sekali.
Saya tidak berbicara ada pelanggaran etik atau tidak pelanggaran etik.
Tapi disoroti secara etik.
Oleh publik dan juga mungkin para peserta atau para partai politik elit elit parpol yang lain begitu.
Anda merasa itu sama dengan kondisi Anda atau berbeda?
Saya kira berbeda jauh ya.
Berbeda jauh karena itu kawan-kawan saya itu senior saya.
Mereka masuk partai politik.
Serta yang jelas partai politik itu bagi KPU memang ada larangan sangat tegas.
Tidak boleh masuk partai politik.
Ini saya dan kemudian itu di tengah jalan gitu.
Masa keanggotaannya masih cukup lama.
Sementara saya ini sudah di ujung perjalanan.
Masa jabatan akan berakhir dan kemudian masuk lembaga yang tidak ada kaitan dengan partai politik.
Itu lembaga independen betul.
Jadi perorangan yang tidak berafiliasi pada kekuatan politik.
itu adalah kekuatan politik tertentu
Jadi saya kira berbeda.
Kalau kita lihat terakhir ini Pak.
Kita lihat beberapa karir dari teman-teman yang pernah menjadi KPU di daerah begitu.
Misalnya ada KPU di kota atau kabupaten.
Naik menjadi ketua ataupun komisioner KPU di tingkat provinsi.
Naik lagi menjadi ketua atau komisioner KPU di tingkat pusat.
Begitu kan? Atau paling tidak kalau tidak di KPU larinya ke Bawaslu.
Membuat Anda mempertimbangkan tidak ke KPU atau Bawaslu di tingkat yang lebih tinggi.
Tetapi lebih memilih menjadi calon legislatif atau calon anggota DPD.
Waktu 10 tahun menurut
Enggak Anda mempertimbangkan itu?
Oh, memang tidak.
Jadi waktu 10 tahun menurut saya sudah sangat cukup.
Bagaimana caranya merasakan menjadi penyelenggara pemilu.
Berbagai aturan teknis kepemiluan, masalah-masalah elektoral itu sudah cukup difahami.
Sehingga merasa bagi saya sudah cukup.
Makanya waktu itu rencana kembali ke kampus.
Kembali mengajar, menulis dan sebagainya.
Tapi kemudian ada perkembangan terakhir yang mencoba untuk kita antisipasi dan memutuskan untuk ke DPD.
Baik, apa Pak yang bisa membuat Anda berbuat banyak di dalam DPD nanti?
Ketika Anda sendiri menyadari peran DPD dari segi perundangan di Undang-Undang MD 3 pun.
Tadi Anda sempat singgung hanya seperti itu begitu ya.
Apa yang bisa Anda perbuat?
Jadi biar orang mengira, oh ini cuma sekedar jabatan lompatan politik biar tetap jadi pejabat publik begitu Pak.
Kalau boleh memilih, sesungguhnya milih menjadi hidup tenang sebagai dosen.
Saya kira itu paling tenang kehidupan ya.
Ada dua misi memang.
Pertama yang bersifat internal dan yang kedua eksternal.
Internal itu artinya kalau kemudian ditakdirkan jalan menuju DPD.
Memang saya akan berjuang bersama kawan-kawan yang lain.
Dengan berbagai komunikasi politik dan sebagainya untuk menguatkan lembaga DPD itu.
Untuk menguatkan DPD sesungguhnya tidak harus melemahkan DPR.
DPR harus kuat tetapi DPD tidak boleh lemah.
Nah, ini menjadi sangat penting.
Yang kedua, memang ingin menekankan peran keterwakilan DPD itu bagi masyarakat di daerah yang tidak terwakili oleh partai politik.
Nah ini sesungguhnya kan asbabun nuzul dari DPD itu kan dulu untuk merubah fraksi utusan golongan daerah itu kan.
Tetapi kemudian ternyata.
Terakhir perkembangannya berbeda, banyak sekali partai-partai yang masuk ke DPD.
Oke, baik, terima kasih Pak Sumarno atas waktunya memberikan konfirmasi malam ini di CNN Indonesia Prime News.
Sesaat setelah Anda mendaftarkan diri begitu ya di DPD.
Langsung Anda memberikan konfirmasi di Prime News malam ini.
Terima kasih. Selamat malam, selamat berjuang untuk memperoleh tiket masuk ke DPD.
Jangan lupa mohon doa dan dukungannya.
Terima kasih, selamat malam.